Jadi sebenarnya siapa yang bakal menempati kursi empuk wakil gubernur DKI?
Ini pertanyaan jujur yang harus saya tanyakan kepada para narasumber saya malam hari ini.
Kenapa? Karena wakil gubernur DKI ini tentu saja bukan hanya untuk kepentingannya PKS atau Gerindra saja.
Tapi juga untuk publik Jakarta, bahkan publik Indonesia secara umum.
Malam hari ini kita akan jawab pertanyaan-pertanyaan Anda semua itu bersama Bang Ahmad Riza Patria.
Ketua DPP Partai Gerindra. Terima kasih Bang Riza sudah datang.
Kemudian ada Mas Agung Setiarso, Kabit Pemenangan Pemilu dan Pilkada DPW PKS DKI Jakarta.
Terima kasih Mas Agung sudah datang. Waalaikumsalam.
Yang ini tidak dari partai-partai mana saja, saya yakin dia netral.
Ada Profesor A S Hikam, analis politik dari Presiden University.
Terima kasih Prof Ikam. Terima kasih sudah lama nggak ketemu lagi.
Tapi saya mau tanya ke Gerindra ini dulu di Bang Riza.
Jadi sebenarnya kalau tadi kita lihat panorama beberapa hari terakhir.
Itu wawancara Prabowo dilakukan.
Pada hari Senin lalu dan jawabannya seperti itu.
Kemudian juga ada move Bang Taufik ke rumah ketua DPRD dengan jawabannya juga seperti itu.
Jadi Gerindra resmi mencalonkan Muhammad Taufik menjadi calon wakil gubernur atau bagaimana?
Jadi yang pertama, sesuai dengan ketentuan dan peraturan perundangan yang ada itu sudah sangat jelas.
Bahwa yang dapat mengusung atau mengusulkan calon wagub itu adalah partai pengusung.
Kebetulan partai pengusung Anies Sandi itu Gerindra PKS.
Nah, itu ya.
Dua, diatur dalam undang-undang juga.
Yang dapat diusulkan itu dua nama.
Jadi partai pengusungnya kebetulan dua.
Aturan undang undangnya mengatakan bahwa yang mengusung itu ya partai pengusung yang dua tadi.
Berarti dan yang ketiga bahwa calonnya juga dua.
Harus dua ya bang ya? Harus.
Mekanismenya seperti itu.
Nah, nanti akan diputuskan melalui sidang pleno paripurna DPRD.
Satu di antara dua.
Ada 106 DPRD ya, Mas Agung ya.
Di DPRD Jakarta.
Kemudian yang keempat terkait siapa yang diputuskan.
Tentu ini wilayah DPD masing masing provinsi.
PKS dan wilayah provinsi.
Otoritas ada di DPD atau di DPP, Bang Riza?
Kalau secara undang undang itu yang mengajukan memang DPD masing masing.
Tentu atas persetujuan DPP.
Jadi harus ada persetujuan dari DPP.
Itu mekanisme di internal Gerindra atau mekanisme yang diatur dalam perundang undangan?
Kalau dalam undang-undang hanya DPD masing-masing.
Tapi setiap partai punya mekanisme masing-masing. Oke.
Kalau di Partai Gerindra harus tujuan DPP dan harus Pak Prabowo yang memutuskan.
Pak Prabowo kenapa belum memutuskan, Bang?
Jadi kami menghormati DPD DKI, Pak Taufik.
Sebagai ketua DPD DKI menurut kami sangat baik, berprestasi, dan memiliki kemampuan tentu.
Dan apalagi satu periode di DPRD DKI, saya kira memenuhi syarat lah kompetensinya.
Saya kira tidak diragukan.
Nah, nanti tinggal kita putuskan ya.
DKI sudah mengusulkan satu nama.
DP Gerindra Pak Taufik sendiri.
Dan kita mempersilahkan Pak Taufik untuk roadshow, untuk diskusi dan sebagainya, itu hak.
Lobby juga itu ya.
Juga boleh, itu silahkan, sah-sah saja.
Tapi DPP nanti akan segera memutuskan ya.
Apakah mengusulkan siapa nama yang akan diusulkan sebagai calon wakil.
Itu proses normatif, bukan proses normatif, proses yang ada di Partai Gerindra seperti itu.
Tapi hingga saat ini kita bisa simpulkan belum ada deal, belum ada kesepakatan.
Baik di tingkat DPP antara dua partai ini ataupun di tingkat antara.
Dpd dan DPW PKS tentu terus bersilaturahmi.
Di DPP juga.
Belum ada deal.
Juga ketemu silaturahmi, cuma belum di final.
Belum final berarti belum deal.
Apakah betul Mas Agung belum deal?
Katanya sudah jauh-jauh hari sebelum ada resepsi pernikahan janur kuning apa namanya mengembang di Teuku Umar gitu misalnya ya.
Ketika pencalonan presiden dan wapres itu sudah ada deal katanya.
Seberapa benar itu kabarnya?
Yang namanya politik ya.
Deal-deal yang dulu itu belum tentu berlaku pada saat ini.
Jadi artinya kita juga memahami bahwa deal deal itu juga bisa berubah.
Bergantung dari kondisi dan situasi yang ada.
Tapi pertanyaan saya, apakah betul sudah ada deal sebelumnya?
Bahwa ada deal antara PKS dan Gerindra.
Secara lisan, secara kesepakatan gitu, secara komitmen kita sudah punya sebenarnya.
Dealnya apa Mas Agung? Mungkin bisa diingatkan lagi ke publik.
Yang pertama bahwa kursi cawagup ya, wagub di DKI ini memang diserahkan kepada PKS.
Jadi itu sebenarnya sudah umum, dari dulu juga seperti itu.
Pak Prabowo juga sebenarnya juga sudah.
Sudah mengemukakan di tingkat DPP juga sudah ada kesepakatan gitu ya.
Cuman kan berkembang.
Ada masukan masukan dari Gerindra, dari DPD-nya segala macam.
Dan itu juga ya seperti kita apa namanya dengar Pak Prabowo ternyata juga masih mengakomodir semua pendapat-pendapat.
Bahkan bukan hanya dari Gerindra.
Pendapat pendapat dari partai lain non koalisi juga diakomodir.
Ya silahkan saja.
Artinya bahwa di kita itu sudah final.
Sudah selesai di PKB.
Kita mengajukan dua.
Yaitu Pak Agung Yulianto dan Pak Ahmad Saiku.
Dan ini tidak melanggar aturan seperti yang mungkin tadi dikatakan oleh Pak Taufik gitu.
Kalau Pak Taufik kan mengatakan bahwa kalau kita mengatur.
Nggak ada aturannya seperti itu.
Apakah mencalonkan dua itu juga bagian dari deal?
Dua-duanya karena mekanisme dalam perundangannya dua, ya dua-duanya dari PKS.
Itu ya maksudnya untuk mengakomodasi itu.
Yang diajukan kepada DPRD.
Harus dua, nggak boleh satu.
Ya, harus dua.
Oleh karena itu PKS mengajukan dua.
Silahkan nanti DPRD yang memilih.
Dari dua itu siapa?
Yang jelas dua-duanya dari PKS.
Dua-duanya dari PKS.
Dua-duanya dari PKS itu.
Itu kemauan PKS dan juga deal awal dari Partai Gerindra dan PKS.
Seperti itu kita sudah ada apa namanya obrolan-obrolan, sudah ada komitmen segala macam.
Tapi realisasinya pada saat ini ya seperti yang kita saksikan sekarang.
Oke, sebelum ke Prof Ikam.
Saya mau ke Bang Riza dulu.
Bang Riza, apakah ini nanti akan diselesaikan di level elit?
Atau nanti mekanisme politik di parlemen Jakarta yang akan menyelesaikan?
Tapi dijawabnya lebih asik.
Kami akan segera kembali.
Sebelum ke Prof Ikam untuk menganalisa.
Ini menarik sekali untuk dianalisa, Prof.
Kayaknya di luar adem ayem.
Tapi ternyata ini belum beres juga.
Nanti ini akan diserahkan pada mekanisme pasar bebas di Parlemen Jakarta atau akan ada kompromi?
Nanti yang mengusulkan DPD.
DPD masing masing yang mengusulkan.
Atau seperti pilkada itu bersamaan.
Dalam satu lembar bersamaan salah tangan berdua.
Itu juga bisa.
Kemudian nanti diputuskan oleh DPRD.
Tapi sebelum ke situ kan harus sepakat dulu.
Paling tidak dua partai ini.
Prabowo tadi sangat bijak juga mendengar masukan dari partai.
Di koalisi bahkan di non koalisi.
Partai luar juga didengarkan.
Saya kira itu memang karakter beliau ya akomodatif karakternya.
Mendengarkan suara-suara dan lain sebelum mengambil. Jadi intinya.
Intinya akan diserahkan free fight gitu seperti kata Pak Taufik.
Ya sudah, satu dari Gerindra, satu dari apa namanya itu di DPRD, atau akan ada kompromi?
Jadi pilihannya bisa.
Yang dimaksud Pak Taufik itu adalah satu dari PKS, satu dari Gerindra.
Serahkan pada mekanisme DPRD untuk memilih satu di antara dua.
Apalagi partai pengusungnya dua.
Kan adil kira-kira begitu.
Itu Pak Taufik.
Tapi belum tentu Pak Prabowo setuju itu.
Atau sudah sama setuju?
Bisa saja ini kan dalam diskusi terus. Ya.
Saya kira itu pilihan yang cukup bijak satu-satu.
Namun PKS ingin dua-duanya dari PKS itu tentu kita hormati, kita hargai ya.
Kalau ada juga yang ingin Gerindra dua-duanya juga tentu harus dihormati juga.
kan kira kira begitu
Bisa aja tuh ya.
Tapi untuk sampai di situ sekarang kan masih diskusi, dialog.
Tapi nanti pada akhirnya kita akan putuskan.
Itulah politisi ya.
Siapa yang akan diputuskan.
Janur kuning sudah melengkung saja masih bisa berubah, apalagi janur kuning belum melengkung.
Tapi kita mau munculkan dulu apa sih komentar mantan wakil gubernur DKI Jakarta.
Yang akhirnya mengundurkan diri, Sandiaga Uno.
Kita lihat yuk tentang hal ini ya.
Apa sih pendapat dia?
Boleh kita tampilkan?
Di manakah Bang Sandi?
Oke, ini saya bacakan ya Bapak-bapak.
Jadi nanti singkatnya ya akan diputuskan oleh teman-teman di DPRD.
Tadi pembicaraannya segera dalam waktu dekat, prosesnya segera.
Jadi intinya, oke, Bang Sandi di sini mengatakan bahwa saya nggak tahu apakah bisa diinterpretasikan.
Lain, teman-teman DPRD lah nanti yang kemudian memutuskan.
Yang artinya ini kan agak mirip dengan komentarnya Pak Taufik ya, sudah fight saja.
Oleh DPRD DKI itu kan tergantung usulannya.
Bisa saja usulan dari PKS bersama Gerindra dua nama dari PKS.
Atau usulan PKS dan Gerindra, dua nama dari Gerindra.
Atau usulan dari PKS dan Gerindra, satu dari PKS, satu dari Gerindra.
Kan bisa saja.
Jadi ada tiga kemungkinan.
Kan begitu, Prof.
Kita bilas dulu dengan pendapatnya Prof Hikam.
Prof, gimana sih Anda lihat ini?
Kenapa hal yang seharusnya simpel?
Kita berteman, seharusnya kita kompromi, Prof.
prof gimana sih anda lihat ini
Kan agak beda gitu, Prof. Gimana? Apa yang membuat
Itu berbeda? Ya tadi sudah disinggung.
Dinamis. Nah, itu prinsipnya.
Tapi ada lagi yang lebih dinamis adalah di dalam.

Yang tampaknya apa yang dikerjakan.
Kemarin di dalam menentukan capres.
Masih ada yang tersisa.
Masih belum jelas apa yang disebut sebagai.
Bahwa ada yang.
Memahami bahwa kalau siapa namanya.
Yang juga dari Gerindra sudah.
Nah, seharusnya dari PKS.
Dan seperti pengakuan Mas Agung.
Sudah ada kesepakatan tertulis.
Bahkan kesepakatan dari hati ke hati kan.
Sudah ada. Saya nggak tahu apakah ada yang tertulis.
Tertulis ada juga Mas Agung ya? Tertanda tangan materai.
Belum ada tanda tangan apa pun.
Belum ada Nah ya maka itu.
Jadi kalau ada yang tertulis.
Saya kira PKS sudah akan menunjukkan ke publik.
Meskipun Bang Taufik sempat mengaku menandatangani sesuatu ya.
Ya, ketika pada hari penentuan.
Tapi faktanya kan belum ada.
Nah, oleh karena itu.
Saya sebagai pengamat politik tentu melihatnya ini.
Sebagai satu dinamika.
Di dalam internal kubu.
Koalisi Pak Prabowo.
Dan PKS dan PAN.
Dan Partai Demokrat.
Nah, kebetulan untuk DKI ini.
Yang menjadi host.
Ini adalah dua partai ini.
Nah, oleh karena itu sebetulnya.
Kesepakatan itu memang ada.
Kan kemudian akan mudah diselesaikan.
Tapi karena politik memang ada catatan catatan khusus.
Langsung ada perubahan perubahan.
Faktor apa yang membuat kesepakatan yang tadi sudah diucapkan?
Atau dianggap sudah ada. Ada yang mengaku sudah
Kenapa itu tidak bisa berlaku gitu?
Dinamika menghadapi 2019.
Saya kira partai-partai Gerindra dan PKB.
Pks ini juga.
Ingin supaya posisi di DKI ini.
Juga akan bisa digunakan.
Di dalam rangka itu.
Sebab posisi di dalam.
Wakil gubernur walaupun itu.
Hanya substitusi dari gubernur.
Tetap saja secara politik sangat penting.
Nah, oleh karena itu.
Mungkin Gerindra sendiri.
Belum yakin kalau menyerahkan kepada.
Sementara PKS ya karena dia sudah menganggap itu.
Keikhlasan memberikan pada Sandi ya.
Nah, tetapi dalam.
Ya, tapi di dalam analisis saya.
Ini kalau dibiarkan terlalu lama, Mas.
Ini malah merugikan dua-duanya.
Sebab kan di dalam hal seperti ini.
Yang harus dipikirkan bukan hanya.
Self understanding atau pemahaman.
Partai-partai Gerindra dan PKS.
Tetapi juga bagaimana publik.
Di Jakarta ini.
Kalau mereka kemudian melihat bahwa.
Partai dua ini tidak segera menentukan.
Mereka bisa saja punya apa?
Kesan yang kurang baik bahwa.
Ini kepemimpinan partai ini.
Sementara Pak Anies Baswedan.
Walaupun kelihatannya enjoying himself.
Ya, sendirian jadi jomblo tadi itu.
Tapi sebetulnya nggak sesederhana itu.
Yang namanya menjadi gubernur itu kan.
Orang tidak pernah tahu kapan dia.
Nanti misalnya mendapat.
Gangguan kesehatan dan lain sebagainya.
Atau panggilan politik misalnya mau jadi menteri atau jadi apa.
Atau dialog dengan orang.
Dengan Pak Anies itu.
Beliau perlu orang seperti ini juga.
Nah, oleh karena itu.
Kalau ini tidak diselesaikan.
Terhadap dua partai ini.
Ini pertanyaan prinsipil.
Yang sederhana tapi saya yakin jawabannya kompleks.
Apa yang membuat Gerindra tidak rela?
Karena kekhawatiran dinamika.
Seperti yang kita lihat akhir.
Pada tataran makro.
Bisa dijelaskan pakai bahasa.
Ya misalnya saja.
Yang sekarang dihadapi misalnya.
Atau ya ada Ratna Sarumpait Gate.
Dan lain sebagainya.
Ini kan pada akhirnya kan menciptakan.
Dinamika yang baru.
Nah, ini langsung atau tidak langsung.
Bisa mengefek ke mana mana.
Termasuk kepada ini.
Makanya tadi Pak saya membaca.
Kenapa beliau sampai.
Juga ingin mendengarkan dari yang lain.
Ya karena itu.
Beliau bukan hanya kemudian mau mendengarkan dan mengikuti.
Yang dari yang lain.
Tapi beliau mungkin juga akan mencoba.
Bagaimana yang lain itu melihat situasi yang sekarang ini.
Sebab kayaknya Gerindra dan koalisinya ini memang secara nasional.
Kurang comfortable dibandingkan petahana.
Karena berbagai macam masalah ini.
Nah, kalau DKI ini tidak segera diselesaikan.
Memang secara pribadi Pak Anies nggak ada masalah.
Tetapi yang saya khawatirkan publik.
Itu akan menilai yang lain.
Sebelum sampai ke situ.
Saya mau tanya ke Bang Riza dulu.
Tapi lagi-lagi ini saya simak pertanyaan.
Untuk nanti setelah break ya Bang.
Saya mau tanya sebenarnya.
Betulkah pengakuan Bang Taufik?
Dan juga Mas Agung tadi.
Bahwa memang sudah ada kesepakatan.
Bahkan Bang Taufik sudah mengatakan.
Sudah menandatangani sesuatu kesepakatan tadi.
Bahwa menyerahkan kursi panas ini kepada PKS.
Dijawabnya usai jeda ya Bang, kami akan segera kembali. Ini sebenarnya pertanyaan yang harusnya saya tanyakan tadi, tapi saya lupa nanya ya. Saya mau nanya sekarang ke Bang Rizal. Jadi betul apa enggak pengakuan Bang Taufik bahwa itu sudah ada tanda tangan, sudah ada deal, seperti kata Mas Agung juga, secara hati ke hati, secara kesepakatan dan juga tertulis gitu? Saya terus terang nggak tahu persis, tidak pernah melihat dan tidak pernah mendengar, dan kebetulan nggak pernah tanya juga ya soal ini ya. Iya. Jadi kalau saya lihat kekehnya Bang Taufik.
Begitu ya, saya nggak tahu, nanti kita harus tanya ulang ya ke Bang Taufik ya. Kalau dia masih kekeh begitu, saya kira.
Maksudnya apakah pernah membuat komitmen dengan PKS atau pernah menandatangani pernyataan bersama atau apa, saya.
Tidak tahu persis. Saya kira ini harus Tapi PKS terima ya bahwa tidak.
Kesepakatan yang sudah tadi katanya ada.
Kalau memang terpaksa.
Ya, kita bisa sebut dibatu tuliskan.
Seperti dulu gitu ya, di apa namanya, di.
Dihilangkan kesepakatan itu.
Kalau memang keputusan seperti itu.
Terima atau tidak terima?
Tidak terima apa konsekuensinya?
Kalau terima apa konsekuensinya kan nggak jelas.
Sekarang ini kondisi internal PKS DKI.
DPP PKS.
Ya, kalau misalnya.
Kondisi internal secara psikologis.
Memang kader-kader mengharapkan.
Ada kader PKS yang jadi.
Gubernur ataupun wakil gubernur dalam hal ini gitu ya.
Jadi memang sudah banyak.
Pembicaraan di bawah.
Di kader segala macam.
Dan memang sudah terpersepsikan bahwa.
Kursi ini adalah milik PKS.
Sehingga ketika nanti ada.
Sesuatu yang berubah dari harapan mereka.
Ya bisa jadi.
Kondisi psikologisnya akan.
Tidak seperti dulu gitu.
Psikologis tidak seperti dulu tuh bagaimana ya?
Jabarkan secara politik.
Pahami bahwa saat ini kan memang.
Artinya pergantian wagub ini.
Juga berbarengan dengan pilpres.
Setiap keputusan yang nanti diambil oleh.
Itu akan berkonsekuensi terhadap elektoral dia.
Karena bisa jadi ada pihak pihak.
Yang kemudian merasa.
Dan ketika dia diminta untuk memenangkan.
Itu akan terkendala.
Bagaimana kemudian seseorang yang sudah.
Tapi kemudian dikecewakan.
Kekecewaan itu akan mengurangi.
Daya juang dia untuk memenangkan.
Mungkin temannya Mas Agung.
Pak Ahmad Yani beberapa waktu lalu.
Mungkin juga punya penjabarannya agak agak mirip.
Kita dengarkan dulu yuk komentarnya temannya Mas Agung ini.
Kalau misalnya nanti.
Disepakati atau nanti peristiwa politik.
Gerindra yang dapat wakil gubernur.
PKS ada konsekuensi nggak?
Makanya kami mengingatkan ya.
Bahwa manuver itu jangan lagi dilakukan oleh.
Ada konsekuensi nggak yang Anda akan
Yang kami khawatirkan adalah.
Kami nanti nggak bisa menjamin.
Kader-kader yang ada di DKI Jakarta.
Kalau Gerindra terus manuver.
Maka ya akan punya pengaruh terhadap.
Maksudnya nggak bekerja untuk pemenangan Prabowo Sandi gitu?
Nanti tidak all out di dalam memberikan dukungan.
Pak Yani menegaskan lagi beberapa.
Kader yang di bawah yang bicara.
Tidak all out memenangkan Prabowo.
Kalau tidak dikasih kursi Jadi memang.
Setiap pimpinan di elit itu biasa saja.
Sah, bahkan menurut saya memang harus memperjuangkan aspirasi kader.
Itu udah harus menjadi patsun lah.
Pakem kira-kira begitu kan.
Tapi itu kan nggak tunjuk buat PKS.
Tapi buat Gerindra dan buat partai yang lain.
Jadi kalau ada satu partai yang ingin kadernya duduk.
Itu juga berarti partai lain juga ingin duduk kadernya.
Itu tuh biasa saja.
Untuk posisi tertentu.
Itu saya kira biasa saja.
dan memang harusnya
Harus berjuang sampai titik darah penghabisan.
Nah, itu politisi begitu.
Harus berjuang ya.
Elit-elit partai ya memang harus begitu.
Kemudian yang kedua.
Kalau dihubungkan sama pilpres.
Tidak all out, tidak akan membantu pemerintah.
Itu silakan saja.
Itu kan gayanya politisi ya begitu.
Tapi ancamannya serius nggak buat anda?
Bagian dari bargaining kan begitu.
Mas Ikam nanti yang lebih menjelaskan, jangan saya.
Saya bukan pengamat itu ya.
Itu bagian dari strategi.
Jadi menurut saya.
Itu sah saja bagian dari dinamika. Ya.
Bagian dari strategi.
Bagi Anda ini.
Ancaman serius apa ancaman gertak saja gitu bang?
Nanti kalau saya jabarkan nggak enak saya sama PKS ya.
Intinya kita menghormati PKS itu.
Teman dekat, saudara dengan Gerindra sudah lama bersama-sama.
Kan juga harus.
Ntar saya jelaskan kenapa dekat, kenapa bersama-sama.
Kan ada latar belakang.
Tapi itu sah dan halal.
Kita nggak mengancam siapa-siapa.
Kita cuma ingin mengingatkan konsekuensi apa yang akan diterima.
Ya, itu beda tipis sama agak mengancam.
Mungkin nginjek jempol kiri gitu ya Mas Agung ya.
Kita melihat ke bawah kader-kader kita segala macam.
Psikologisnya seperti apa. Itu yang kita suarakan.
Itu kondisi real di lapangan. Ya.
Saya mau tanya Prof Ikam yang sudah diberikan super semar oleh Bang Rizal tadi.
Untuk menjawab menganalisa apakah ancaman PKS itu serius atau hanya gertakan saja.
Tapi dijawabnya lebih asik usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kita sudah mendengarkan unek-unek klarifikasi dari dua politisi.
Sekarang kita sudah dapat super semar Prof tadi untuk menganalisa.
Gimana Anda melihatnya?
Betulan ancaman atau gertak sambal saja?
Secara normatif kan gini Mas ya.
Semua orang tahu lah ya bahwa antara Gerindra dan PKS itu kalau persahabatan itu sudah luar dalam.
Jadi sebetulnya kesepakatan tertulis apa segala itu tidak perlu.
Dan bahkan kalau kita lihat bagaimana PKS selalu membackup keinginan dari Pak Prabowo sebagai seorang tokoh yang memang layak untuk menjadi calon presiden ini.
Menurut saya memang sangat sangat bisa dipakai contoh bagaimana loyalitas di dalam koalisi.
Walaupun loyalitas politik itu kan selalu direceh karena nggak ada loyalitas. Tapi.
Fakta ini tetap ada bahwa PKS sampai hari ini itu termasuk yang istilah orang itu berdarah darah lah gitu ya.
Nah, oleh karena itu menurut saya burden atau beban di dalam soal wagub DKI ini lebih secara politis kepada Pak Prabowo dan Gerindra.
Untuk menunjukkan bahwa partai ini juga betul betul konsisten di dalam memberikan apa yang sudah disepakati.
Dan secara logis memang tampaknya ini giliran PKS ini.
Secara logis. PKS deserve sekali, sangat pantas menerima.
Apalagi kalau sudah memberikan apa namanya dukungan capres dan cawapres.
Nah, menurut saya ini adalah dilema yang ada di dalam Gerindra yang harus diselesaikan Pak Prabowo.
Jadi di dalam Gerindra itu pasti ada dinamika sehingga Pak Taufik sebagai ketua DPRD, wakil ketua DPRD DKI dan orang tokoh Gerindra di DKI punya leverage yang besar sekali.
Sehingga kemudian Pak Prabowo harus menyelesaikan ini, mencari solusi bagaimana agar supaya Pak Taufik ini memang bisa di rescue dan mendapatkan sesuatu yang memang layak kepada beliau.
Nah, oleh karena itu rada apa istilah saya rada bulat sedikit.
Nah, PKS yang kalau dari diskusi tadi kan selalu posisinya tidak ingin memaksakan apa-apa, tetapi selalu mengingatkan bagaimana persahabatan kita. Ini lucu ya, bulat. Heeh.
Jangan sampai terjadi yang saya sebut agak keras sebagai backlash kalau beliau tadi, ya nanti jangan-jangan ada apa-apa kan begitu.
Tadi tegas sekali, tidak all out katanya memenangkan Prabowo. Ya kan?
Lembutnya PKS ya sampai di situ aja juga.
Itu panggung belakang atau panggung depan aja tuh?
Saya kira di belakang dan di depan juga begitu.
Nah, oleh karenanya kalau saya itu masalah waktu, semakin cepat diselesaikan semakin baik karena nanti Pak Prabowo dan Gerindra bisa lebih konsentrasi kepada masalah-masalah.
Juga penting sekarang, yang sekarang makin banyak dihadapi oleh koalisi ini.
Yang terakhir Prof, Anda lihat akan bulatnya semakin jauh atau akan selesai dalam beberapa waktu?
Tergantung Pak Prabowo. Kalau saya baca dari statementnya Pak Sandi tadi, ya semoga begitu.
Semoga maksudnya free fight di DPR.
Bukan, katanya kan mau diselesaikan segera. Saya kira mungkin maksudnya Pak Sandi bukan DPRD akan membuka begitu, enggak, karena aturannya enggak memungkinkan itu.
Jadi maksud beliau biar di Jakarta tapi dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Nah, oleh karena itu saya masih optimis bahwa Pak Prabowo akan menyelesaikan ini vis-a-vis Pak Taufik.
Sebab PKS sangat serius di dalam hal ini dan deserve, dan kemudian publik tadi lagi bolak-balik.
Publik di Jakarta akan melihat kalau ternyata Gerindra tidak bisa menyelesaikan persoalan ini, padahal Pak Anies baru setahun loh ini.
Nanti akan terus menerus akan ada pertanyaan pertanyaan.
Yang pada akhirnya tidak akan membuat pasangan.
Berarti pertanyaan-pertanyaan hanya bisa dijawab oleh Pak Prabowo dan juga Pak Sohibul.
Apakah akan ada deal dan kita akan mendapatkan wakil gubernur baru dalam waktu dekat, atau pertanyaan akan terus berlangsung sampai beberapa bulan ke depan?
Sampai nanti kita sampai bosan sendiri.
Terima kasih Prof Ikam, terima kasih Mas Agung, terima kasih Bang Rizal.
Kita akan tunggu ini komitmennya apakah ya semoga janur kuningnya cepat-cepat lah dipasang lah ya di depan.
Jangan-jangan memang ada yang ingin agak lama.
Baik Prof, terima kasih.